Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kementerian Kesehatan menyebut ada sejumlah pihak di luar nakes.
Yang mendapatkan vaksin ketiga atau booster.
Padahal masih banyak masyarakat yang belum mendapatkan vaksin COVID-19.
Termasuk tenaga medis yang belum mendapatkannya secara lengkap.
Lalu bagaimana faktanya di lapangan?
Untuk membahasnya saat ini melalui sambungan Zoom,
Sudah ada Dr. Adib Kumaidi, Wakil Ketua Umum PBID.
Dan kami juga mencoba untuk menghubungi pihak Kementerian Kesehatan terkait hal ini.
Namun belum ada respon.
Baik, langsung saja, selamat malam dokter.
Selamat malam, dokter.
Selamat malam, Mas Iqbal.
Baik dokter, ini berbicara soal vaksinasi booster begitu dok.
Dan ternyata belum menerima vaksin lengkap.
Bulan Juli merupakan yang tertinggi.
Bahkan ini menurut IDI.
Ada 199 dokter yang gugur.
Nah, ini sebenarnya apa yang terjadi terkait vaksin ini?
Sehingga masih ada nakes yang belum menerima vaksin lengkap.
Ya, jadi memang data yang disampaikan Kemenkes.
Sejalan juga seperti juga data yang sudah kami dapatkan.
Karena data dari bulan Februari dengan asumsi program vaksinasi.
Kepada tenaga kesehatan sudah berjalan dari bulan Januari.
Maka angka kematian dari bulan Februari sampai di bulan Juni.
Itu sekitar 20.
Dan sisanya memang masih butuh dikonfirmasi.
Hingga data ini seperti halnya juga tadi yang disampaikan oleh.
Pihak dari Kementerian Kesehatan.
Ada beberapa faktor yang terjadi di lapangan.
Terkait juga dengan khususnya di teman-teman kami di dokter.
Karena memang ada kondisi yang memang tidak divaksin.
Karena pada saat dilakukan vaksinasi ada mungkin.
hipertensi, kemudian ada morbid yang masih belum terkontrol.
Kemudian ada beberapa kondisi sehingga akhirnya tidak divaksin.
Yang kemudian masih ada.
Yang kemudian tidak dapatkan vaksinasi sampai bulan Juni gitu.
Demikian juga saat ini juga kita juga mendapatkan data yang.
Ada beberapa yang memang.
kalau dilihat dari persentase itu tadi

Kalau dilihat dari persentase itu tadi, itu berarti ada lebih dari 50%.
Lalu sebenarnya apakah ini artinya bahwa memang ada daerah daerah tertentu
Yang memang belum mendapatkan vaksin begitu.
Atau justru ada kendala di mana, dok?
Kalau misalnya tadi dokter tadi mengatakan bahwa memang ada sebagian juga dokter.
Ataupun tenaga kesehatan yang memang ada penyakit penyakit tertentu.
Sehingga belum bisa dilakukan vaksin.
Tapi ini angkanya cukup besar sekali, dok.
Ya, jadi sebenarnya kalau kita bicara target dari tenaga kesehatan.
Dari dokter dan tenaga kesehatan yang lain.
Kita sudah melampaui dari target sebenarnya.
Ada lebih dari 1,4 juta dokter dan tenaga kesehatan yang lain.
Yang mendapatkan vaksinasi.
Tapi data yang kami sampaikan tadi adalah.
Setelah kita telusur dari data kematian yang ada di Jawa Dokter.
Masih ada yang ternyata dari mereka yang wafat.
Bukan secara total dari jumlah tenaga medis yang saat ini.
Tapi yang wafat itu belum divaksin.
Dan pada saat kemudian kita bicara angka paparan yang cukup tinggi.
Dalam satu periode waktu kalau yang terutama di bulan Juni Juli ini.
Ada sekitar, saya katakan lebih dari 2.000 dokter yang terpapar.
Pada bulan Juni Juli ini.
Dan kemudian yang dengan kondisi yang bagus.
Dan kemudian alhamdulillah bisa pulih kembali.
rata rata adalah pada yang yang berada di jawa dokter

Kalau kita bicara dengan tingkat keparahan, tingkat fatalitas yang terjadi.
Dan juga tingkat kematian, salah satu faktor yang dukung adalah upaya vaksinasi tadi.
Nah, tapi menurut informasi yang beredar di tengah tengah kami begitu, dok.
Itu masih ada ternyata tenaga kesehatan yang belum mendapatkan vaksin.
Bisa karena faktor dari distribusi vaksinasi itu sendiri.
Yang memang belum memadai khususnya untuk wilayah-wilayah perkotaan.
Ataupun desa begitu yang jauh dari ibu kota dan lain sebagainya.
Apakah ini idi melihatnya seperti itu? Apakah memang benar benar ada?
Ya, jadi sebenarnya memang kalau kita lihat dari mulai diluncurkannya prioritas pertama untuk nakes pada bulan Januari.
Kemudian sampai terakhir di bulan Juni, hal itu sebenarnya sudah bisa dieliminir.
Artinya bagian besar itu.
tenaga medis, terutama dokter dan tenaga kesehatan sudah bisa mendapatkan akses untuk vaksin dosis pertama dan dosis kedua.
Nah, ini kita bicara lain nanti dengan kondisi yang sekarang.
Yang kemudian ada juga problem pada saat mendapatkan vaksin dosis ketiga.
Tapi yang untuk dosis pertama dan dosis kedua.
Bagian besar teman-teman dokter terutama dan tenaga kesehatan.
Untuk mendapatkan akses vaksin dosis 1 dan 2 sudah tidak ada masalah sebenarnya.
Berarti hanya untuk vaksin booster saja ini yang masih ditunggu oleh tenaga kesehatan ya dok ya?
Betul, dari karena data yang kami dapatkan memang belum semua.
Jadi kami sudah koordinasi juga dengan pihak Kementerian Kesehatan bahwa data yang teman-teman nakes.
Jadi sekitar 208 ribu dari 1,5 juta target nakes yang harus divaksin.
Dan problemnya ada.
Tiga hal terutama. Satu, kalau terutama.
Kita bicara di teman-teman dokter.
Yang pertama, masih banyak teman-teman kami.
Dokter yang ada bekerja di
Atau dokter praktek mandiri yang
Masih kesulitan untuk mendapatkan akses untuk.
Mendapatkan booster. Kemudian yang kedua,
Informasi terkait dengan KIPI.
Yang kemarin ya.
Ada beberapa hal yang masih ada.
Keraguan, masih ada.
Kondisi KIPI ini sehingga itu juga.
Untuk kemudian divaksin dengan booster, terutama.
Dengan Moderna. Kemudian yang
Juga dengan menurut saya ini menjadi
Satu kebijakan dari pemerintah daerah.
Dari booster ini sekarang juga.
Boleh diperuntukkan untuk umum, khususnya untuk
Moderna, kami minta ini tetap.
Prioritas kepada teman-teman kami di tenaga.
Medis dan tenaga kesehatan. Nah, ini.
Yang sedang menarik, dokter.
Yang sempat juga ramai diperbincangkan.
Selain booster nakes dan
Ibu hamil. Vaksin Moderna yang
Efikasinya ini cukup tinggi juga.
Diperuntukkan bagi masyarakat umum.
Yang belum divaksin. Nah, ini sebenarnya.
Di satu sisi kita melihat.
Bahwa ada di luar nakes.
Yang mendapatkan vaksin.
Booster ini, IDI sendiri melihatnya.
Ya, kalau kami meminta.
Karena memang ada.
Dari Moderna ini yang kemudian.
Bisa diperuntukkan oleh masyarakat.
Umum seperti yang pernah yang kemarin disampaikan.
Oleh Kementerian Kesehatan.
Tapi dosis pertama yang 3 juta dosis.
Saya kira itu adalah.
Tetap untuk kemudian bisa diprioritaskan.
Buat teman-teman kami di tenaga medis, tenaga kesehatan.
Nah, kalau umpamanya target.
Untuk nakesnya sudah terpenuhi.
Saya kira itu nanti menjadi satu.
Kebijakan seperti halnya yang disampaikan.
Oleh pusat dalam ini Kementerian Kesehatan.
Untuk masyarakat umum. Tapi kami mohon.
Kalau bisa tetap.
Prioritaskan buat teman.
Kami tenaga medis dan tenaga kesehatan.
Nah, satu hal yang.
Agak menggelitik saya ini.
Tenaga kesehatan itu ikut.
Melakukan vaksinasi atau.
Warga ataupun kepada siapa pun.
Begitu. Otomatis harusnya.
Tenaga kesehatan mengetahui.
Apakah vaksin ini
Benar benar ditujukan kepada.
Tenaga kesehatan atau justru kepada
Masyarakat yang sebenarnya belum.
Seharusnya untuk mendapatkan.
Idi sempat mendapatkan laporan terkait hal ini.
Apakah memang ada selain dari
Oknum-oknum tertentu yang mendapatkan.
Vaksin booster ini yang justru ternyata.
Sudah banyak juga.
Masyarakat yang mendapatkan vaksin booster ini?
Ya, kalau laporan.
Di kami memang dalam hal.
Akses untuk teman teman kami.
Untuk mendapatkan booster ini yang tadi yang seperti.
Saya sampaikan di awal ada beberapa kendala.
Kemudian laporan yang terkait.
Dengan ini peruntukan ya.
Seperti yang menjadi viral di beberapa.
Daerah, tidak di semua.
Hampir sebagian besar.
Sebenarnya di semua daerah.
Peruntukan untuk nakes tetap.
Diprioritaskan. Nah, ini yang saya kira.
Perlu ada satu.
Dari Kementerian Kesehatan.
Apakah melalui surat edaran dari
Kesehatan bahwa tetap itu.
Diprioritaskan buat nakes.
Supaya daerah juga.
Menjalankan apa yang menjadi surat edaran.
Dari pemerintah pusat.
Baik, Dokter Adib, terima kasih atas.
Informasinya. Tentunya kita berharap agar pemerintah.
Bisa mendengarkan apa yang menjadi.
Concern dari ID sendiri terkait dengan.
Distribusi vaksinasi khususnya.
Terima kasih sekali lagi, dokter.
Sudah berbagi informasi dengan kami.
Di CNN Indonesia, Indonesia Lawan COVID.
Dan CNN Indonesia, Indonesia Lawan Covid akan segera kembali, tetaplah bersama kami.
kita akan segera kembali tetaplah bersama kami